Pihaknya mungkin akan melakukan proses serupa.
Mas Saeb, ini akhirnya kita tahu.
Ini bentuknya nggak proporsional ya.
Jadi pedofil ini kadang-kadang.
Oh ya harus pinjol yang berizin dari OJK kan gitu.